Lima hakim agung yang masih aktif saat ini ternyata bermasalah alias cacat administrasi.
Kelima hakim itu tidak lolos syarat harus pernah menjadi hakim tinggi selama 3 tahun sebelum dipilih menjadi hakim agung.
Hal itu dianggap mencoreng wajah peradilan yang beberapa kali menjadi sorotan.
Pemerintah pun diminta mengambil langkah cepat untuk mengevaluasi berbagai polemik dalam bidang hukum di Indonesia.
Undang-undang mensyaratkan calon hakim agung harus pernah menjadi hakim tinggi minimal selama 3 tahun. Namun belakangan terungkap 5 hakim agung yang masih aktif saat ini tidak memenuhi syarat tersebut. Kelima hakim itu dinilai belum memenuhi syarat menjadi hakim agung dari jalur karir yang diatur dalam pasal 7 Undang-Undang Mahkamah Agung. Komisi Yudisial yang bertugas menyeleksi calon
Hakim Agung tersebut beralasan Mahkamah Agung telah merekomendasikan kelimanya sebagai hakim tinggi, namun diperbantukan di posisi struktural. Berdasar aturan, seleksi Hakim Agung adalah kewenangan Komisi Yudisial atas rekomendasi Mahkamah Agung. DPR lalu menetapkannya melalui uji kelayakan dan kepatutan dan selanjutnya disahkan oleh Presiden. Saat ini
DPR tengah menggodok rancangan undang-undang jabatan hakim. Salah satu yang dibahas adalah mengenai syarat seseorang untuk dapat diangkat menjadi hakim tinggi. DPR berharap ada sinergi antara Komisi Yudisial dan Mahkamah Agung untuk memperbaiki sistem peradilan di Indonesia.
Mumpung sekarang masih di badan legislasi dalam tahap harmonisasi, ini akan kami bahas.
Kebetulan saya ketua panjanya Undang-Undang Jabatan Hakim.
Nah, kita melihat bahwa di undang jabatan hakim ini kita ingin melihat ini.
Sinergitas antara Komisi Yudisial, Mahkamah Agung, dan seluruhnya ini bisa bekerja sama dalam rangka menciptakan sebuah sistem peradilan yang benar-benar bersih.
Di Indonesia tertinggi 9,5 Atas polemik ini, Presiden diminta untuk menegakkan aturan atau mengevaluasi fakta yang terjadi.
Evaluasi tersebut bisa dilakukan lewat paket kebijakan reformasi hukum yang rencananya segera diluncurkan pemerintah dalam waktu dekat.
Salah satu yang menjadi fokus dalam paket kebijakan itu di antaranya adalah soal pembenahan pembuatan regulasi.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Reformasi di tubuh lembaga peradilan tertinggi Mahkamah Agung semakin kentara dibutuhkan setelah sekian banyak aparatur peradilan yang tertangkap karena kasus korupsi.
Kini kegaduhan baru muncul.
Lima orang hakim agung di mana dua di antaranya bahkan menjadi pimpinan Mahkamah Agung diketahui cacat syarat administrasi untuk menjadi hakim agung.
Menjadi penting ketika cacat syarat ini mempengaruhi kapabilitas para hakim agung tersebut.
Lantas bagaimana mereka mampu memimpin para hakim di bawahnya yang lebih berpengalaman?
Kami akan mengulasnya malam hari ini dengan Gayus Lumbun, Hakim Agung Mahkamah Agung.
Baik, terima kasih sudah hadir.
Lalu kemudian juga ada Imam Ansori Saleh, mantan Wakil Ketua Komisi Yudisial.
Terima kasih sudah hadir.
Lalu melalui sambungan telepon ada anggota Komisi 3 DPR Aziz Samsudin.
Selamat malam, Pak Aziz.
Baik, terima kasih Pak Aziz meluangkan waktu untuk kami.
Saya akan ke Prof Gayus terlebih dahulu karena Prof Gayus ini yang melontarkan begitu ya.
Ini sebenarnya Prof Gayus sudah tahu sejak kapan sebenarnya?
Dimulai kalau soal tahu atau mengetahui secara langsung itu ketika kita melakukan.
Pemilihan wakil ketua yudisial 6 bulan yang lalu.
Itu sudah diramaikan di kalangan Hakim Agung bahwa ternyata calon yang dipilih oleh MA itu bahkan selama ini.
Itu tidak memenuhi syarat undang-undang.
Karena jelas di undang-undang itu menentukan hakim agung itu haruslah berpengalaman 20 tahun sebagai hakim.
Di antaranya 3 tahun sebagai hakim tinggi.
Artinya ini grammatical, tidak perlu ditafsirkan.
Dan tidak perlu diuji kembali karena sudah begini.
Jangan nanti diuji untuk mendukung yang salah.
Iya, sekedar melakukan tafsir untuk membenarkan yang dilakukan begitu.
Ini yang berbahaya.
Negara hukum kan bukan sama dengan negara monarki.
Bahwa kaisar itu adalah hukum.
Kemudian memang kalau melihat apa yang digagas oleh Presiden Pak Jokowi.
Ini momentum yang baik untuk memperbaiki tatanan hukum di Indonesia.
Tetapi saya harus mengatakan tatanan hukum itu dibagi menjadi tiga elemen menurut teori.
Teori Lawrence Friedman maupun teori yang lain.
Yang pertama substance.
Yang kedua structure.
Yang ketiga budaya hukum masyarakat atau legal culture.
Nah, saya konsentrasikan bahwa kalau memang akan ada paket reformasi hukum.
Haruslah kepada peradilan, yaitu structure yang ada pada teori ini.
Nah, ini diperlukan karena selama ini publik direduksi kepercayaannya kepada peradilan.
Dengan berbagai Kasus tadi. kasus tadi.
Saya kembali ke supaya runut begitu.
Bulan yang lalu sebenarnya Anda mulai tahu.
Apa yang Anda lakukan saat itu?
Kenapa baru sekarang?
Kami dan teman-teman mulai membahas ini, bahasnya bukan kepada kenapa kok bisa lolos sebagai hakim agung.
Kenapa Hakim Agung ini bisa memimpin?
Karena terjawab oleh kita semua bahwa memimpin atau pemimpin Mahkamah Agung itu pasti ketua majelis.
Di semua perkara.
Semua perkara itu pasti dipimpin oleh majelis dari pimpinannya, perdata juga demikian.
Pidana juga demikian, tun, agama dan militer.
Nah, ini menjadikan satu gagasan untuk bagaimana ini dihentikan.
Bayangan seperti ini sehingga publik juga bisa kembali bahwa kami itu mentaati hukum.
Mentaati apa ditentukan.
Tapi kalau soal hakim agung telah dilantik dipilih itu saya pikir kewenangan kewenangan lembaga lain ya.
Akan menilai, menguji dan sebagainya.
Tapi bukan menguji pada undang-undangnya.
Menguji kepada kelayakan dan bagaimana solusinya.
Pak Imam, saat itu Anda sebagai ketua KY bagaimana ini bisa?
Wakil.
Wakil ketua ya.
Jadi ceritanya setiap ada kekosongan atau kekurangan hakim agung, kita menyurati kepada Mahkamah Agung.
Bahwa kita membutuhkan calon hakim agung yang memenuhi syarat-syarat sebagai calon hakim agung.
Nah, kemudian Mahkamah Agung memberikan
Tentu kita percaya pada Mahkamah Agung bahwa yang kita minta sudah sesuai dengan itu.
Biasanya kita lebih klarifikasi soal keaslian ijazah, soal-soal yang administratif yang lain.
Tapi waktu itu kita sudah percaya dengan ini dan mungkin juga kita dari KY kurang teliti.
Oke, kurang teliti ya.
itu diakui berarti ada kurang teliti ya pak ya
Tapi itu kira-kira cuma berlangsung berapa tahun, setelah itu kita menyadari.
Bahwa calon hakim agung harus betul-betul pegang palu, bukan hakim agung yang apa istilahnya yang ditempatkan.
Tempat lain. Jadi.
Jadi seperti caranya dulu kita pertama yang memberikan dari Mahkamah Agung, Ketua Mahkamah Agung yang memberikan.
Berikutnya oleh para ketua PT ya, jadi dari berbagai daerah mengirim nama-nama itu.
Ya, saya kira itu.
Karena di KAI sendiri seperti yang sekarang diramaikan Pak Gayus.
Itu sudah muncul perdebatan panjang soal ini.
Oh, sebenarnya sudah lama ketika setelah meloloskan itu.
Lalu baru ada perdebatan.
Dan setelah itu kita yang berikut-berikutnya kita sudah mulai terapkan seperti yang dimaksudkan Pak.
Harus hakim Palu maksudnya.
Megang palu. Ya, bukan sekedar jabatan sebagai hakim tinggi.
Tapi betul-betul punya putusan yang bisa kita.
Karena di peraturan KY yang baru itu disebutkan dia harus punya putusan yang kemudian di
Dinilai keputusan itu.
Kalau dia nggak pernah pegang palu pasti nggak punya putusan.
Pengalaman tadi kata-katanya pengalaman maksudnya.
Jadi itu kronologinya, saya nggak bisa menyalahkan siapa yang salah.
Tapi faktanya seperti itu.
Saya klarifikasi lagi, berarti artinya memang sempat ada kekurang telitian dari KY begitu saat itu.
ya saya nggak menyebutnya
Tapi nama ini usulannya dari?
Mahkamah Agung sendiri begitu.
menurut anda mahkamah agung sendiri menerjemahkan ini tidak
Atau tidak sengaja?
itu surat oleh pimpinan
Surat oleh pimpinan.
Kesalahan administratif saja?
Itu surat oleh pimpinan. Saya mencoba untuk mengajak, mari kita pleno membahas ini.
Dan tidak pernah diikuti.
Karena itu pimpinan ya berarti ya yang dipimpin oleh orang-orang yang kurang bersyarat ini.
Tapi saya setuju dengan Pak Imam, memang ini bukan kesalahan dari KY maupun DPR.
Kenapa demikian?
Ada dua kelompok penugasan.
Satu tadi disebut sebagai tiga tugas KI itu adalah administratif termasuk hal-hal berkaitan dengan syarat.
Mengenai kualitas hakim.
Sampai di mana pemahaman, pengetahuan, kemudian apa itu profesionalisme hakim di pengetahuan hukum.
Saya pikir kerangkanya ini.
DPR lebih sempit lagi.
Jadi tidak bisa dikatakan ini.
KDPR itu hanya berkaitan dengan fit and proper test.
Jadi nggak perlu melihat masalah administratifnya.
Saya pikir tidak lagi. Saya kan.
Saya dua periode di DPR di Komisi 3.
Saya milih Hakim Agung dulu.
Di.
Jadi Pak Imam juga pernah bersama kami.
Pak Gayus di DPR.
Modelnya seperti itu.
Sama-sama dulu ya.
Jadi seperti itu.
Oleh karena itu ini tergantung kepada.
Jadi maksudnya sumber kesalahannya di MA sendiri?
Kalau bagi saya surat itu menjadi persoalan.
Surat yang merekomendasikan nama.
Iya, nama disebut sebagai Hakim Tinggi DKI Jakarta.
Ada yang panitera.
Ada yang dirjen.
Ada yang Bawas dan sebagainya.
Berarti mereka tidak salah dong Pak ketika sudah menyebutkan nama apa posisi posisinya bukan sebagai hakim yang ber.
Ini tadi ketelitian tadi.
Karena dia disebut berpengalaman di sini.
Tahun termasuk paling tidak 3 tahun sebagian tinggi.
Di sini disebut, di sini digambar sebagai ini peran fungsional.
Sementara Dirjen tadi dan yang lain-lain itu Bawas itu kan struktural.
Apakah bisa syarat untuk fungsional dijabat oleh struktural?
Jadi bagi saya ini perlu.
Tapi tergantung nanti apakah paket reformasi itu menilai ini seperti apa.
Karena kalau ini berkaitan dengan satu yang sangat penting, urgent untuk dibahas.
Dan saya meyakini itu urgent karena itu menyangkut.
Banyak mengatakan ini sama juga dengan hakim PN yang menjadi hakim MA.
Karena nggak pernah di PT.
Bahkan ada yang sehari pun tidak.
Sehari pun tidak ya?
Ada sama sekali tidak.
Nah, ini menjadi persoalan.
Saya ingin tanya pendapat dari DPR Komisi 3.
Ketika melihat ada semacam kelolosan ini.
Dan kita ingin sedikit flashback ke belakang.
Saat itu apakah memang DPR juga dalam hal ini Komisi 3 tidak meneliti dengan detail juga soal administrasi ini?
Apakah itu tidak menjadi bagian tugas dari DPR Komisi 3 yang melakukan fit and proper?
Sesuai tugas dan fungsi DPR itu kan sebagai hanya melakukan fit and proper.
Uji kelayakan dan kepatutan.
Syarat formal maupun administrasi itu sudah diselesaikan di tingkat yang mengajukan adalah Mahkamah Agung.
Kemudian juga diselesaikan oleh tingkat yang ada di Komisi Yudisial.
Sehingga fungsi kami tidak bisa secara menolak apa yang diajukan oleh Mahkamah Agung.
Kecuali hanya tidak meloloskan.
Dari calon yang diajukan oleh pihak KY.
Terhadap calon calon yang telah diajukan oleh Mahkamah Agung.
Tadi disampaikan oleh Prof. Gayus dalam kesempatan sebelumnya dan Pak Imam.
Tugas dan fungsi kami tidak secara formal.
Karena tugas fungsi kami adalah uji kelayakan dan kepatutan.
Ada pun secara administrasi maupun kewenangan yang telah lolos di KY itu.
Diasumsikan secara undang-undang.
Dan letterlek di dalam undang undang substansinya itu.
Bahwa itu calon yang diajukan KY adalah yang telah memenuhi persyaratan.
Baik secara substansi maupun secara formal administrasinya.
Baik, Pak Aziz, kalau begitu kan.
Tetapi kan kita harus mencari untuk memperbaiki, harus mencari dulu letak kesalahannya di mana.
Kalau dilihat tadi memang DPR fungsinya hanya fit and proper.
Tadi fungsi di yudisial juga tadi sudah diakui mungkin saja ada kekurangan teliti.

Tapi sumbernya tentu saja ada di MA sendiri yang mengajukan atau memberikan surat pengajuan namanya itu begitu.
Nah, ketika di undang-undang sendiri tentang syarat untuk menjadi hakim agung di pasal 7 angka 6 begitu.
Menyebutkan berpengalaman paling sedikit 20 tahun menjadi hakim.
Termasuk paling sedikit 3 tahun menjadi hakim tinggi.
Apakah ketika mereka mengusulkan nama ini
Apa kemudian hanya sebuah kesalahan administratif karena pemahaman tentang undang undang atau substansi dari undang undang ini?
Yang dimaksud pernah di hakim tinggi.
Meskipun tidak pernah kemudian memegang palu atau bersidang begitu.
Ataukah ini ada kesengajaan begitu?
Sebenarnya kesalahan ini.
Kesalahan administratif ataukah sebuah kesengajaan?
Kalau untuk kesengajaan atau itu tidak sengaja.
Tentu kita harus melakukan proses investigasi.
Di pihak Mahkamah Agung.
Bahwa persyaratan yang disubstansi di dalam Undang-Undang Pasal 7 ayat 6.
Itu kan sudah letterlijk.
Dan kita di dalam fit and proper yang ditugaskan secara undang-undang kepada DPR.
Kita tidak mempunyai.
Riwayat komplit dari calon hakim yang diajukan oleh Komisi Yudisial.
Bahkan kita kadang-kadang pun hasil daripada fit yang dilakukan oleh persyaratan formal maupun material yang dilakukan oleh KY.
Kita tidak punya berkas lengkap.
Berkas lengkap kita tidak punya.
Sehingga kalau ini mau dilihat apakah ini ada unsur kesengajaan.
Atau ini karena ketidaktelitian.
Tadi disampaikan oleh Pak Imam.
Tentu harus dilakukan investigasi.
Siapa yang melakukan investigasi itu?
Dengan adanya temuan ini dari pihak Mahkamah Agung dalam hal ini dipelopori.
Dikoordinasikan oleh Prof. Gayus.
Kalau itu diteliti.
Para.
Dari Komisi Yudisial bisa melakukan investigasi.
Kemudian membuat surat ke DPR.
DPR juga bisa nanti menarik.
Bahwa itu adalah cacat hukum dikarenakan syarat formal.
Dari ketentuan pasal 7 ayat 6.
Undang-undang tentang berkenaan dengan Mahkamah Agung itu.
Tidak memenuhi persyaratan formal.
Tapi sebelumnya saya ingin garis bawahi bahwa.
Substansi atau bunyi dalam undang-undang ini sudah letterlek.
Tidak mungkin ada salah tafsir begitu ya?
Kalau dalam keterangan bunyi undang-undang itu.
Pasal 7 ayat 6 itu sudah cukup jelas.
Kita akan bahas lebih lanjut.
Apakah nanti kemudian bisa dilakukan penyelidikan?
Di mana letak kesalahannya?
Apakah memang langsung DPR yang langsung bisa untuk kemudian menyelidiki ini?
Kami akan mengulasnya lebih lanjut setelah jeda berikut ini. Seperti yang disampaikan Pak Aziz.

Tadi diakui KY mungkin saja waktu itu kurang meneliti secara detail.
Dan di DPR Komisi 3 memang bukan tugasnya kemudian untuk soal administrasi.
Karena melakukan fit and proper saja.
Nah, ketika diusulkan Pak Aziz seperti itu.
Apakah akan dilakukan seperti misalnya melakukan.
Penyelidikan apakah ada unsur kesengajaan.
Atau ini hanya kesalahan?
Bukan hanya, saya koreksi.
Ataukah ini adalah kesalahan administratif?
Ya, ke depan saya nggak tahu ya.
Tapi yang lama ceritanya seperti itu.
Ketika kami menyadari semua ya, jadi kita ada perjalanan panjang.
Akhirnya kita sepakat bahwa kita mengartikan pasal ini harus dengan benar.
Bahwa hakim itu betul-betul harus berpengalaman.
Dalam arti ya betul-betul pegang palu, jadi tidak hanya menjabat ya karena SK itu.
Pak, saat itu sebenarnya ketika surat itu datang dicermati betul tidak sih?
Maksudnya begini, misalnya ada nama A, B, C begitu ya, hakim tinggi memang.
Tetapi sebagai pejabat administratif saja misalnya kayak gitu.
Apakah waktu itu sudah ada perdebatan?
Ada keterangan itu, cuma waktu itu KY belum membuat persyaratan harus menyelampirkan putusannya.
Jadi kita nggak tahu, artinya riwayat itu yang tahu mungkin di dalam, di internal ya. Jadi.
Karena itu setelah itu kita teliti sekali. Jadi kita melakukan semacam investigasi ke Mahkamah Agung.
Apakah benar ini yang kita dari riwayat itu kita baca betul.
Dengan adanya syarat.
Putusan itu lebih konkret lagi bahwa oh iya.
Harus dibaca betul begitu ya. Tapi saat itu ketika surat itu diajukan tidak sempat dibahas ya. Karena.
Perdebatannya belum ada waktu itu ya?
Ada, karena kita minta yang memenuhi syarat ya. Saya percaya, kami percaya pada Mahkamah.
Baru ada perdebatan itu setelah kapan?
Setelah kita memperoleh masukan-masukan, kemudian.
Ini sudah terpilih jadi hakim agung ya, yang nama itu ya.
Oke, jadi kemudian baru ada pembahasan.
Karena itu yang diajukan juga nggak salah ya. Mungkin yang mengajukan yang salah.
Jadi ajukan kan.
Ada kesempatan ya maju aja, dan tapi mestinya ya hakim.
Nah, itu yang maksud saya kemudian harus diteliti. Apakah benar ya hanya sekedar diajukan atau melobi untuk diajukan.
Oh enggak, kalau melobi saya siap diinvestigasi. Jadi.
Enggak, maksudnya melobi untuk pimpinan ma yang waktu itu.
Oh, nggak tahu kalau KMM, kalau KY itu ya alhamdulillah kita sangat objektif, Pak.
Gayus mengalami sendiri karena waktu itu mengikuti lengan lengkap. Jadi ya seperti itu. Ya.
Baik, Prof Gayus, saya ingin ke Anda.
Setuju tidak kemudian ini dilakukan penyelidikan, tapi Anda juga harus terlibat karena Anda yang pertama membuka ini ke publik.
Ya, ini tentu harus bagi saya ini satu hal yang perlu diselesaikan secara yuridis maupun secara teknis.
Momentum Presiden buat paket reformasi hukum ini Baik, ya. momentum ya. Momentum ini kebetulan sekali yang
Yang menjadi persoalan itu kan tiga lembaga. Kalau saya pribadi.
Tapi ada tiga lembaga, yaitu.
Mahkamah Agung membuat surat.
KY yang memproses.
Juga ikut saya mengesahkan.
menggunakan undang undangnya begitu
Di presiden yang menerbitkan keputusan untuk menjadinya sahnya menjadi hakim agung.
Maka dengan momentum ini saya berpendapat bukan KY yang inisiatif untuk melakukan investigasi atau evaluasi.
Juga bukan Mahkamah Agung, karena ketiganya ini bagian dari seluruh persoalan.
takut ada konflik of interest maksudnya disitu
tentunya akan ada seperti itu
Maka bagi saya presiden sebagai kepala negara.
Yang memimpin negara.
Pertanggungjawaban negara ini dengan momentum yang digagas.
Dengan apa namanya paket reformasi hukum, maka beliaulah yang bisa membentuk tim untuk melakukan evaluasi.
Baik, baik. Saya akan ke Pak Aziz.
Pak Aziz, kalau begitu apakah ini DPR enggak?
saya ingin tanya minta tanya
Tanya seperti ini.
Ini apakah masih ada celah kemudian secara status kemudian batal akhirnya ditarik dari posisinya sekarang?
Bisa, secara hukum masih dimungkinkan.
Apabila terdapat temuan fakta hukum, terdapat cacat, khususnya di dalam pasal 7 ayat 6 tadi.
Masih dimungkinkan untuk direvisi, ditarik begitu.
Prosesnya seperti apa gambarannya nanti, Pak Aziz?
Kita kan secara kewenangan nggak punya untuk menarik itu.
Yang itu seperti yang disampaikan oleh Prof. Gayus, Presiden dapat membatalkan Kepres.
Jadi dari presiden ini ya bolanya ya, apa yang paling bisa melakukan review ini ya?
Ya, karena pengangkatan dan pelantikan kan di tangan presiden sebagai kepala negara dan kepala pemerintahan.
Oke, kalau kemudian ada yang berpendapat bahwa ini melanggar asas tiras politika seperti apa? Kan dari eksekutif kemudian ke yudikatif seperti apa?
Trias politika seperti apa yang dilanggar? Karena ini kan hanya cacat prosedur, cacat syarat formal yang tertuang di dalam undang-undang.
Yang kewenangannya itu adanya sebenarnya adanya di Komisi Yudisial. Tapi karena telah dilantik oleh Presiden, tentu pembatalan itu harus dari pemerintah, dari Presiden dalam hal ini.
Oke, baik. Saya akan ke Pak Iman.
Di dalam ini ya, nambah sedikit, di dalam Kepres itu kan ada.
Klausul ya, kalau terjadi kesalahan dapat diperbaiki. Saya kira di situ bisa masuk presiden karena beliau yang membuat kepresnya, yang mengesahkan istilahnya, tentu bisa beliau membatalkan. Logikanya begitu Pak Gayus ya.
Baik, Pak, saya akan nanti ke Pak Gayus, kita akan bernahi dulu secara komunikasi, kita akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Sebelum saya minta tanggapan kepada Prof Gayus begitu ya. Tapi ini
Jurubicara MA, Pak Suhadi menyebut bahwa Hakim Agung ini kan.
Soal seleksi dari Komisi Yudisial dan DPR. Bahwa seleksi itu betul, tapi kan

Struktural itu, apakah boleh fungsional diatur di Undang-Undang MA nomor 3 tahun 2009 ini seperti itu? Tadi Pak Aziz menjelaskan tidak, itu kan fungsional.
Sebagai hakim. Ini kan struktural jabatan yang tidak menyangkut pada putusan. Nah, tapi saya ingin sekali, Mas, kalau boleh saya.
Trias politika yang dikhawatirkan tadi. Ini digagas oleh Montesquieu yang
Dipakai di semua negara. Tapi semua negara mengadap berbeda-beda. Amerika Serikat memisahkan secara tegas tiap-tiap lembaga negara mengenai pemisahannya. Kita kan tidak, kita distribusi sehingga tidak mutlak terpisah antara tiga lembaga. Jadi itu memang teori atau gagasan atau ide-ide dari Montesquieu yang bagus dipakai oleh negara.
Tapi negara tidak mutlak memenuhi teori itu.
Itu di kedaulatan yang ada di semua negara untuk memilah.
Apakah mau penuh, full.
Seperti itu atau tidak, Indonesia tidak.
Baik, saya kembali ke Pak Aziz.
Pak Aziz, kalau misalnya belajar dari pengalaman ini.
Apakah nanti kemudian DPR juga akan mencoba membuat peraturan yang mungkin lebih detail?
Itu untuk kemudian ikut dalam seleksi atau melakukan fit and proper terhadap calon hakim agung.
Kalau itu mau di-quote berarti kan harus merubah undang-undang.
Undang-undang MD3 berikut undang-undang.
Yang mengatur tentang hal itu dalam ini Mahkamah Agung dan Komisi Yudisial.
Kewenangan DPR itu diatur di dalam Undang-Undang MD 3.
Yang kewenangannya terbatas untuk melakukan uji kelayakan dan kepatutan. Hakim diatur juga Jabatan hakim diatur juga. Harusnya masuk. Ya.
Artinya sangat kompleks sekali kalau mau melibatkan DPR secara lebih detail.
Ya. Bagaimana? Artinya akan sangat kompleks sekali mengubah undang-undangnya.
Kalau memang mau melibatkan DPR secara lebih detail.
Ada hal-hal seperti ini lagi ke depan.
Sebenarnya kan ini hanya hal syarat formal.
Syarat formal itu tidak perlu kita dengan berubah undang-undang.
Karena kalau kita hanya ingin menambah kewenangan DPR.
Tentu kewenangan DPR ditambah kan tidak hanya sebatas misalnya.
Hak kewenangan fit and proper sebatas yang di Mahkamah Agung.
Nanti akan mempunyai dampak misalnya kepada calon dubes, calon Kapolri.
Itu akan berdampak calon panglima. Baik. Apakah Kapolri
Apakah fit and proper Kapolri atau Panglima kita harus melihat track record, kemudian masa jabatan, jenjang jabatan.
Kan tidak bisa.
Kewenangan itu ada di pemerintah.

menerangkan itu di dalam undang undang yang mengatur tentang mahkamah agung
Dengan DPR menuangkan itu di dalam undang-undang yang mengatur tentang Mahkamah Agung pasal 7 ayat 6 tersebut dan Komisi Yudisial.
Pak Iman, sekarang kalau katakanlah gini, presiden katakanlah akan mencabutnya.
Kita akan mereviewnya.
Kalau bahasa dari Pak Haryono seperti itu ya.
Lalu kemudian akan terjadi kosongan.
Karena dua di antaranya adalah pimpinan.
Nah, ini prosesnya akan seperti apa nanti?
Sederhana sekali.
Karena ada yang kosong ya bisa aja merekrut baru.
Jadi karena ada kekosongan, kemudian KY minta lagi ke Mahkamah Agung untuk mengirim calon lagi.
Tapi saya mau menambahkan.
Hanya untuk misalnya kalau katakanlah kalau lima mengganti lima saja ini proses dari awal lagi.
Ya, yang calon-calonnya termasuk yang.
Yang baru tiga ini.
Ya baru kalau dia mau.
Nah, tapi yang penting bahwa sebenarnya ini kan problem yang lalu.
Kalau yang ke depan, KY sudah punya peraturan yang sudah mengakomodir pengalaman selama 3 tahun itu sebagai hakim tinggi.
Jadi itu dia nggak perlu khawatir.
Justru kita problem yang gimana yang sudah jadi lima itu.
Tapi yang ke depan saya kira nggak ada masalah karena.
Karena sebenarnya hanya kesalahan yang lalu begitu, lalu kemudian.
Tetapi yang sekarang sendiri tidak akan mungkin terulang karena sudah ada yang baru peraturannya.
ya terpaksa dari ky
Yang harus melampirkan putusan-putusannya dan termasuk di situ kan kapan dia membuat dan sebagainya.
Bisa dirunut berapa lama dia jadi hakim tinggi.
Jadi di situ akan ketahuan.
Jadi kita hati-hati sekali setelah 2014 ya, jadi akhir-akhir jabatan kami di KY.
Itu yang termasuk yang dua gelombang terakhir itu sudah benar seperti yang dimasukkan di undang-undang.
Jadi sebetulnya DPR nggak perlu buat undang-undang baru lagi karena tadi seperti itu ya.
Artinya sudah ada solusinya sebenarnya kan.
Ini kan masalah yang lalu saja.
Nah, ini menjadi.
Pertanyaan ke Prof Gayus kemudian.
Kalau tadi sempat menyinggung soal momentum paket kebijakan reformasi hukum begitu ya.
Yang akan dikeluarkan oleh presiden.
Kalau soal persoalan ini kan sebenarnya tinggal mencabut statusnya kalau memang tidak memenuhi syarat.
Tapi ke depan tidak akan mungkin terulang karena sudah ada peraturan peraturan baru yang memfilternya.
Ada ide-ide lain sebenarnya untuk tidak merusak hal yang ada sekarang.
Karena milih hakim agung kan tidak mudah dan mahal.
Saya pikir bisa diatur dengan solusi lain.
Kita pernah punya pengalaman misalnya yang ekstrim, Pak Indarman Supanji.
Tidak dilantik karena Pak Yusril menemukan cacat syarat administrasi.
Ini ketegasan dari ketika itu.
Tetapi itu saya katakan bisa menjadikan kegoncangan.
Saya punya ide mereka tidak usah diberhentikan.
Tidak boleh memimpin.
Itu memotivasi karena akan menjadi pimpinan majelis.
Tapi kalau untuk yang tidak di pimpinan atau.
Mereka lepas di pimpinan.
Itu tidak perlu diberhentikan.
Hanya mereka diminta untuk.
Kalau SMA itu paket C.
Terlanjur masuk perguruan tinggi.
Nggak lulus SMA. Pada
Ada zamannya itu.
Maka ditentukan Anda harus pakai paket C.
Artinya para hakim agung yang terlanjur ini.
Dia mesti mengambil pengalaman di PT-PT.
Di mana dia ditugaskan.
Sementara di Mahkamah tetap Hakim Agung yang non palu mungkin.
Atau hakim agung yang dicutikan.
Itu solusi untuk tidak merusak keadaan.
Itu sempat dibahas juga oleh banyak pihak.
Tapi tetap ditarik ya yang tidak lolos syarat ini ya?
Artinya tadi diberi kesempatan untuk mengambil pengalaman di tempat lain.
Sesuai dengan syarat.
Sesuai dengan aturan ini.
Yang baru setahun ya 2 tahun harus kembali ke PT.
Ya, mereka tidak.
Negara tidak kehilangan orang yang sudah bagus dipilih.
Hanya karena syarat ini.
Dan memang ini juga prinsipil.
Seolah-olah dipersoalkan hakim PN.
Ini belum 3 tahun di PT.
Itu mengadili kasasi.
Hakim PN langsung menuju ke MA.
Ibarat Anda mengibaratkan seperti itu.
Banyak keberatan loh.
Teman-temannya yang sudah lebih dulu senior.
Karena mereka langsung pemimpin.
Ini yang ingin saya tanyakan selanjutnya.
Memang sudah ada dampaknya ke bawah.
Dia hakim.
Ada hakim agung yang protes.
Yang tidak mau.
Langsung tidak mau satu majelis.
Karena dipimpin oleh orang yang belum syarat.
Wah, saya kok dipimpin oleh majelis.
Yang belum pernah nyidangin banding.
Majelis. Ada dua opsi ya.
Opsi yang di luar yang.
Yang dikatakan ekstrim tadi.
Presiden bisa menggunakan haknya.
Tapi opsi yang cukup bijaksana tadi.
Tetap juga di situ.
Tetapi tidak boleh memimpin di majelis.
Saya kira cukup bijak.
Ini yang usulan yang kedua itu.
Tentu kegoncangan nggak terlalu.
Tapi secara peraturan tidak masalah itu?
Tergantung ini kebijakan dari pimpinan MA aja.
Menyadari seperti itu.
Kalau ekstrim seperti yang saya contoh.
Pak Jaksa Agung dulu.
Ini diungkapkan oleh.
Tadi malam di Metro.
Jadi hati-hati juga.
Karena sebuah SK.
Itu mau nilai yang tinggi.
Kan dilakukan oleh seorang presiden.
Jadi harus menyikapi dengan dua tadi.
Apakah mau diberikan toleransi?
Milih juga nggak gampang itu.
Dan memang bobotnya sudah ada.
Hanya syarat ini yang belum.
Dan harus diisi.
Ada berapa hakim agung yang merasa keberatan?
Dengan pimpinannya saat ini.
Yang merasa nggak layak.
Saya satu majelis dengan dia.
Karena dia sendiri tidak.
Ada yang saya temukan seperti itu.
Itu yang real.
Yang lain kalau bisik-bisik itu.
Kita tidak perlu ikuti ini.
Ada yang mengatakan.
Tapi yang real.
Hakim Agung tidak bisa sebut nama.
Dan tidak akan saya ungkapkan namanya.
Boleh cek ketua kamarnya mungkin.
berarti kondisi yang tidak sehat dong
Sekarang ini berarti di Mahkamah.
Dalam kondisi pimpinan seperti ini.
Menjadi tidak sesuai dengan ketentuan.
Kalau dilihat dari ini.
Dampak kalau itu kan kecil.
Cuma satu orang mengatakan.
Ini saya tahu sekali.
Nah, seperti itu.
Ada tidak dampaknya bagi putusan putusan yang sudah dikeluarkan misalnya?
Publik bisa mempersoalkan.
Publik akan sangat bisa memutuskan.
Diputus oleh orang yang tidak cukup syarat.
Tapi ini tentu.
Itu kemudian membatalkan putusan putusan yang pernah dikeluarkan sebelumnya?
Pikir tidak.
Hakim berijazah palsu pun.
Dalam pengalaman tidak bisa.
Sudah putus ya.
Berijazah palsu sampai berijazah palsu pun tidak bisa di.
Ada pengalaman seperti itu.
Tidak bisa membatalkan putusan. Putusan.
Paling tidak seburuknya ada MA memberi kesempatan untuk PK.
Kalau ada keluhan masyarakat demikian kuat.
Mungkin membumi begitu.
Paling-paling diberi kesempatan untuk peninjauan kembali.
Komisi 3 melihat seperti apa, Pak?
Tentang kondisi di MA saat ini.
Kalau tadi disebutkan ada contoh.
Ada satu hakim agung misalnya.
Atau saya tidak tahu berapa ada.
Ada Hakim Agung yang kemudian merasa tidak mau satu majelis.
Karena merasa bahwa pimpinan majelisnya itu tidak pernah.
Hakim tinggi ya.
Atau bukan.
Bagaimana ini Komisi 3 melihat kondisi seperti ini di Mahkamah Agung?
Saya melihat ini kan bukan masalah etika.
Ini merupakan syarat formal.
Syarat formal itu tentu harus diikuti.
Dan menjadi fondasi daripada hakim.
Untuk menjadi hakim agung.
Sesuai bunyi pasal 7 ayat 6 tersebut.
Sehingga Pak Komisi 3 dalam hal ini akan
Akan coba melakukan rapat internal.
Dahulu tentu.
Sebelum nanti kita akan melihat data-data itu.
Dari data yang akan kita minta nanti ke Komisi.
Sehingga keberatan keberatan dari para pihak itu.
Sampai hari ini sih belum ada yang masuk ke Komisi.
Baik dalam bentuk RDPU.
Maupun dalam rapat konsultasi dengan Mahkamah Agung.
Itu belum pernah diangkat sebagai agenda.
Dalam pembahasan begitu.
Karena ini kan sebenarnya sudah diketahui.
Oleh Prof Gayus sendiri 6 bulan lalu.
Dan sudah pernah menjadi perdebatan di Komisi Yudisial.
Tentang penafsiran ini ya.
Di Komisi 3 sendiri sempat mendengar hal ini.
Atau juga menjadi pembahasan tidak sebenarnya?
Data tentang apa daripada.
Jam terbang daripada hakim itu.
Kita tuh dalam hal melakukan seleksi.
Dari Komisi Yudisial.
Melampirkan hasil tes yang dilakukan oleh Komisi Yudisial.
Kemudian hasil tes itu berupa.
Baik tes secara formil dalam hal intelektualnya.
Kemudian hasil dari wawancara.
Kemudian kita melakukan uji kelayakan.
Yang secara undang-undang diatur.
Bahwa Komisi 3 dalam hal ini.
Berdasarkan kewenangan yang diberi undang-undang.
Melakukan uji kelayakan dan kepatutan.
Dalam hal ini.
Menurut kami yang ada di Komisi 3.
Tentu kita harus melihat dulu.

apakah data ini benar
apakah data ini benar
Kalau tadi disampaikan oleh Prof. Gayus dari Mahkamah Agung.
Bisa saja dari pihak perwakilan.
Atau siapa pun dari Mahkamah Agung.
Bisa mengirim surat.
Dengan adanya suatu fakta hukum.
Novum yang baru ini.
Bisa saja Komisi 3 nanti melakukan pansus.
Tentu ini akan melibatkan.
Elemen dari hal ini adalah.
Sebagai trias politika lembaga yudikatif.
Kemudian Komisi Yudisial.
Yang secara undang-undang.
Yang mempunyai kewenangan.
Untuk melakukan survei.
Untuk melakukan validitas.
Daripada kewenangan formal.
Dan tentu nanti.
Presiden dalam hal ini.
Dalam hal pengangkatan Kepres.
Yang telah dilakukan oleh pemerintah.
Bisa saja nanti hasil rekomendasi pansus.
Saya belum mau mengatakan.
Apa hasil pansus nanti ke depan. Ya, baik.
Tetapi seperti yang disampaikan.
Oleh Prof Gayus tadi misalnya.
Bisa saja ada win-win solution.
Yang dicontohkan seperti ini.
Yang sekarang ini menjabat.
Tetap diberi kesempatan.
Tetapi kemudian harus dengan memenuhi syarat tadi itu.
Kan tidak mungkin.
Ya kalau dia bisa Palu dari PT ke EMA.
Kenapa nggak bisa dibalik?
Mainan Palu kembali ke PT.
Solusi yang Anda sampaikan secara benar?
Dalam teori hukum.
Untuk memandang persoalan bisa a contrario.
Jadi kalau memang dia disebut non palu di hakim tingginya.
Kenapa tidak bisa juga di non Palu?
Untuk kembali mencari pengalaman di sana.
Karena Komisi 3 ini komisi hukum.
Pimpinannya semua Pak Aziz.
Saya tahu sekali.
Pak Aziz ini dokter perundang undangan.
Disertasi mengenai perundang-undangan.
Pembentukan peraturan perundang-undangan.
Di era saya sudah tahu sekali.
Pak Imam juga alumni Komisi 3.
Jadi ketika beliau menjabat di KY.
Saya meyakini beliaulah yang punya ide.
Untuk kembali kepada undang undang ini.
Jadi ini dalam kacamata yuridis.
Jelas ini nggak harus pertahankan.
Bukan ini dirubah untuk mendukung orang yang salah.
Orang salah harus diperbaiki.
Saya pikir kita tidak merusak.
Hal yang sudah baik.
Diberi kesempatan tetap Hakim Agung.
Tapi kembali mencari.
Persoalan dengan undang-undang ini.
Pengalaman yang sisanya yang kurang.
Saya menambahkan sedikit tadi Pak Gayus menyebut.
Tidak mudah memang merekrut hakim agung.
Karena syaratnya harus 3 kali.
Dari jumlah itu harus diajukan.
Jadi misalnya betul 5 harus 15.
Untuk nomor 15 Maksud saya tadi, pertanyaan saya tadi kan begitu.
Kalau kemudian lima ini kemudian status dicopot.
Dan 15 orang kita.
Kita harus banyak sekali.
Ratusan itu. Bisa 100 200 lebih.
Untuk menjaring seperti itu.
Sehingga nanti diperoleh betul-betul hakim yang.
Itu pun sering nggak terpenuhi.
Karena setelah dilakukan.
Kenapa sering nggak terpenuhi biasanya?
Jadi kualitas Lebih pada kualitas atau integritas. Ada cacat.
Sedikit kita nggak mau.
Ya kalau sudah cacat begitu.
Tidak ada kepercayaan dan sebagainya.
Karena itu memang teorinya gampang.
Cari Hakim Agung 5 itu udah.
Tapi pertanyaannya itu tidak menyalahi undang-undang.
Menyalahi undang-undang tidak?
Misalnya seperti ini, usul dari win-win solution.
Bisa hakim non palu di pengadilan tinggi.
Bisa juga hakim non palu di Mahkamah Agungnya.
Tergantung kebijakan dari pimpinan Mahkamah Agung.
Tetapi bahwa dia statusnya tidak memenuhi syarat tadi.
Bukankah memang harus dicopot?
Kalau tidak sesuai dengan syarat.
Dicopot, cuma ditempatkan yang.
Banyak juga hakim-hakim pengadilan tinggi.
Yang non Palu juga banyak.
Jadi untuk belajar kembali.
Jadi kalaupun nanti awal-awal.
Jadi hakim anggotanya.
Karena tadi di situ.
Biasanya hakim-hakim yang apa misalnya.
Itu pasti harus memimpin kan.
Di situlah harus ditata ulang.
Mereka yang dalam tanda kutip bermasalah itu.
Ditempatkan pada posisi yang benar gitu.
Sebenarnya ini dicabut statusnya.
Sebagai hakim agungnya atau bagaimana?
Saya pikir.
Satu jangan, tadi Pak Imam setuju bahwa merekrut itu tidak mudah.
Dan kita akan ada kegoncangan di Benar.
Itu secara itu tidak mudah.
Tapi saya bicara soal peraturan perundangan.
Kalau ketika tidak terpenuhi syarat itu tadi.
Undang-undang ini kan.
Ada kebijakan dan ada kebijaksanaan.
Setiap undang-undang itu bisa dilakukan.
Tidak ada kepentingan pribadi maupun kelompok.
Kemudian dapat dipertanggungjawabkan.
Itu solusi untuk mengatur.
Undang-undang yang bisa dibuat.
Undang-undang ada kebijakan.
Maka kebijakan ini bisa disolusikan.
Untuk kemanfaatan, untuk keadilan.
Dan untuk kepastian.
Baik, kalau pendapat dari Pak Aziz sendiri.
Kalau misalnya bahwa ini statusnya sudah pasti.
Katakanlah nanti penyelidikan, kemudian memang.
Benar ada kesalahan di situ.
Statusnya otomatis gugur.
Karena tidak sesuai dengan undang undang ini.
Ataukah bisa seperti di non palukan?
Kalau secara undang-undang kan fit and proper.
Itu untuk menjadi hakim agung.
Adalah untuk menjadi hakim agung.
Syarat untuk melakukan fit and proper itu.
Tapi nanti misalnya ada diskresi yang disampaikan Prof. Gayus.
Dalam hal ya kebijakan.
Itu kan kewenangan dari Mahkamah Agung itu sendiri.
Tapi tidak. Tapi proses.
Proses pengangkatan beliau sebagai hakim agung.
Itu kan Kepres.
Yang sebelumnya itu.
Dilakukan fit and proper oleh DPR.
Dan pola rekrutmennya itu.
Adalah pola rekrutmen.
Untuk menjadi hakim agung.
Nah, nanti kalau solusi kompromi.
Solusi dalam hal.

Bisa dilakukan.
Dia hakim agung non palu.
Secara fakta ada tidak?
Hakim yang ada di pengadilan negeri non Palu juga ada. Baik.
Oke, jadi itu kebijakan di dalam MA sendiri begitu ya?
Sekarang saya akan mulai masuk ke bicara soal.
Jika ya begitu, ketika dilakukan nanti.
Penyelidikan ternyata memang ada unsur.
Kesengajaan itu tentu datang dari dalam MA.
Kalau kemudian ada surat yang dibuat sengaja.
Peraturan perundangan yang menurut Pak Aziz dan juga Prof Gayus tadi.
Sudah letterlek begitu.
Apa yang harus ditindak kepada orang atau pihak yang melakukan?
Semua kesalahan itu kan diatur di undang-undang juga.
Apakah kesalahan dari pikiran?
Dari pikiran memang sengaja untuk kepentingan tertentu.
Bahkan jangan-jangan untuk kepentingan yang menguntungkan dirinya.
Tapi ada juga satu.
Kesalahan yang memang.
Tidak disengaja.
Jadi ini memang dia untuk demi kebaikan.
Karena situasi waktu itu mungkin cari calon sulit.
Ya sudahlah.
Ada calon yang ini.
Jadi ini perlu Ada celah seperti itu ya, mungkin caleg calon.
Kalau saya mengatakan evaluasi.
Tapi ditindak dilanjutkan investigasi.
Itu siapa tahu.
Hasil investigasi merupakan bentuk evaluasinya.
Ini juga satu gagasan. Jadi niat kita semua.
Untuk menilai niat baik orang lain juga.
Jadi intinya Komisi 3 ini menyikapinya akan menunggu.
Menunggu dulu dari Komisi Yudisial dan Mahkamah Agung.
Ataukah nanti ada rapat internal sendiri?
Akan mulai membahas lebih serius tentang hal ini.
Tentu kita kan.
Dalam fungsi pengawasan.
Tentu kita harus mengumpulkan data dulu.
Data-data yang tadi disampaikan.
Tentu kita akan meminta itu data dalam rapat.
Konsultasi dengan Mahkamah Agung.
Dari data itu memang nanti kita akan membuat suatu rapat internal.
Dan rapat itu harus dalam bentuk panja maupun pansus nanti.
Keputusannya harus keputusan lembaga.
Karena Komisi 3 dalam melakukan fit and proper itu adalah keputusan dari paripurna.
Yang mendelegasikan kewenangan lembaga kepada Komisi.
bukan karena komisi tiga yang
berdiri sendiri begitu ya

berdiri sendiri begitu ya

Diri sendiri begitu ya.
Pendelegasian wewenang atas nama lembaga.
Lembaga legislatif gitu.
Oke, baik, kita lihat ke depannya seperti apa.
Apakah memang nanti KY juga bersama Mahkamah Agung akan melakukan follow up tentang permasalahan ini?
Terima kasih Pak Aziz Samsudin.
Terima kasih Pak Imam.
Dan juga Prof Gayus telah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.